Kami perbarui kembali informasi terkait dugaan ledakan di Polsek Astana Anyar, Kota Bandung, Jawa Barat.
Kapolrestabes Bandung Kombes Pol Aswin Sipayung menyatakan kronologis kejadian bermula sekitar pukul 8.20 waktu Indonesia Barat.
Polsek Astana Anyar sedang apel pagi, di mana tiba-tiba ada satu orang masuk ke Polsek dengan mengacungkan senjata tajam.
Menerobos barisan apel anggota, sementara anggota berhasil menghindari dari adanya sosok yang masuk tersebut ke kawasan Polsek Astana Anyar.
Sesaat kemudian terjadi ledakan, pelaku diduga membawa bom.
Ledakan terjadi di bagian dalam depan pintu masuk Polsek.
Sejauh ini informasi yang kami dapatkan ada 3 orang anggota polisi yang terluka.
Dan saat ini sedang dibawa ke Rumah Sakit Polri Bandung untuk mendapatkan perawatan.
Situasi terkini.
Terkait dengan radius ledakan mencapai 300 meter dari dan sudah diberi garis polisi.
Dan informasi tadi kami juga sempat berbincang dengan Kabid Humas Polda Jawa Barat.
Kombes Pol Ibrahim Tompo SIK mengatakan saat ini polisi sedang melakukan penyidikan dan melakukan investigasi terkait dengan ledakan tersebut.
Polisi belum berani memastikan apakah ledakan ini akibat bom bunuh diri.
Karena masih harus melakukan ada investigasi tim Puslabfor.
Dan juga melakukan investigasi.
Sejauh ini aparat keamanan akan melakukan penyisiran ke sejumlah daerah.
Dan meningkatkan pengamanan terutama di daerah-daerah ataupun kawasan yang memang ramai akan adanya warga.
Terutama menjelang Natal dan Tahun Baru.